Pokoknya gue harus bantuin Dewa.
Tolong cabutin tuntutan sama Pak Lemos.
Lagi pula Dewa tuh udah ngasih tahu bukti yang sangat kuat, Om.
Kamu kira saya nggak Usir perempuan gak bener dari kampung kita.
Jangan biarkan perempuan gak bener.
Tinggal di kampung kita usir.
Itu spanduk ada di rumah gue.
Berarti maksudnya gue sama anak gue gitu.
Wah, guys, guys bingit.
Siapa nih yang nempelin? Siapa yang nempel spanduk di sini?
Putri! Putri, kamu ke mana, Putri?
tidak ada yang mau ngasih tau
Gitu aja, dipanggil-panggil belaga nggak denger. Sekarang.
Ibu ditinggal begitu aja? Ngapain? Bu, tadi.
Tadi, tadi, tadi, tadi, tadi. Cari-cari alasan kamu. Pasti kamu males kan? Capek itu kamu copotin.
Spanduk, copotin spanduk. Yang ada kita tambah malu nanti.
Ya ampun Dewa, jangan sampai Dewa ngeliat spanduk ini.
Eh, itu apa namanya?
Udah ketemu sama Om Marsha belum?
Lo udah kasih tau Om Marsha tentang papa kalau papa itu bukan pelakunya?
Udah, tapi tetep aja Om Marsio itu gak percaya.
Dia tetap menuduh papa sebagai pelakunya.
Ya ampun, kasihan banget papa.
Padahal papa kan bukan pelakunya.
Udah lo tenang aja, ya.
Besok gue akan cari bukti yang lebih kuat.
Gue gak bisa tinggal diam.
Dan gue gak akan biarin Dewa cari tahu sendiri.
Gue juga pengen bantuin papa.
Gue pamit dulu ya.
Duh, gue kenapa sih?
Putri baru ngomong gitu aja gue udah kayak gini perasaan gue.
Pokoknya gue harus bantuin Dewa.
Kamu lagi, kamu lagi. Ngapain kamu di sini?
Tolong cabutin tuntutan sama Pak Lemos.
Lagi pula Dewa tuh udah ngasih tahu bukti yang sangat kuat, Om.
Kamu kira saya nggak waras apa? Hah?
Jangan macam-macam kamu ya.
Om itu jangan emosi dulu dong, Om.
Om itu jangan pandang sebelah mata.
Pak Lemos itu bukan pelakunya, Om.
Sekarang juga kamu pergi dari sini. Pergi dari rumah saya.
Jangan pernah datang ke rumah saya lagi.
Pokoknya Putri gak akan pergi sebelum Om cabut tuntutan itu.
Cepat.
Cepat kamu bawa dia pergi dari sini.
Dan jangan pernah datang ke rumah saya lagi.
Sebaiknya Non keluar dari rumah ini, Non. Om, om.
Om, jangan, Om.
Pokoknya Putri gak akan pergi.
Dan Putri akan berdiri terus di sini.
Aku
Lo ngapain di sini?
Untuk minta ke Om Marsio.
Untuk cabut tuntutan itu ke papa gue.
Jadi harusnya lo minta sama gue, bukan sama bokap gue.
Cukuplah basa-basinya.
Pokoknya gue akan di sini terus sampai Om Marsio untuk cabut tuntutan itu ke papa gue.
Oh ya udah terserah lo.
Asal lo tau ya, bokap gue itu bukan orang yang berhati mulia.
Jadi dia gak akan peduli sama lo.
Mau lo berdiri sampai besok juga dia gak akan peduli.

Kak, Putri masih nungguin di depan.
Papa nggak peduli sama perempuan itu.
Mau sampai tahun depan dia berdiri di sana, Papa tetap tidak akan cabut tuntutan Papa kepada Lemos.
Lagian kenapa sih dia ngebelain Lemos banget?
Papa nggak perlu tahu kalau Putri itu anak Om Lemos.